Sampai dia kehilangan jejak. Mana saya nggak tahu lagi mobil.
Ini mau pergi ke mana? Tapi semoga aja mereka pergi ke markasnya. Aduh, gue tuh Ki, gue tuh kayak udah bener-bener gak kuat banget deh Ki.
Aduh, ampun gue mah.
Ini sebenarnya ceritanya sedih.
Nah, itu coba kasih tahu.
Mau dibilang sedih nggak sedih banget.
Mau dibilang seneng.
Gue tuh jadi kayak orang kesel sendiri gitu, Ki.
Bentar-bentar gue kesel.
Gue mentang-mentang ngegas.
Aduh, gue puyeng deh.
Jadi tuh aduh gua gak ngerti lagi deh, Ki.
Kayak konsep hidup gue tuh kayak gimana.
Ngegas, cuci muka.
Nah, ini nih yang Kiki partnya yang nggak paham nih.
ngomongin yang bener
Yang bener sama Kiki.
Jelasin dari awal sampai akhir.
Pak Rija itu sudah mulai mengkoyak-koyakan hati gue.
Gue udah gak bingung.
Masa tampilan gue kayak begini?
Gue jadinya lemah.
Mantan.
Kema.
Gak boleh lemah lah. Jangan kalah sama Kiki.
Ya bukannya lemah.
cuman kan gue
Aduh.
Kalau begini ceritanya.
Sampai ada ancaman.
Berarti Elsa memang diculik.
Dan dalam bahaya.
Aku harus kasih tahu Al dan yang lain.
Aku gak punya pilihan lain.
Aku harus minta bantuan semuanya untuk cari Al.
padahal orang hadirnya

Siapa lagi aku harus telepon?
HP-nya Randy juga gak aktif.
Kenapa bisa dua-duanya nggak aktif?
Apa mereka sudah tahu?
Mengenai situasi Elsa.
Mama pasti panik sekali nggak ada kabar dari Elsa.
Aku juga gak tega.
Gak mau ngasih tahu.
Ya Allah, anak pertama hamba sakit ya Allah.
Yang kedua juga sekarang hilang.
Bantu kami ya Allah.
Jadi gitu, Ki.
Lu ngerti gak sih? Haho haho haho.
Ini bocah aja di tangan gue jadi.
Ya lagian.
Ngeceremes gitu kayak gas motor.
Mbok pelan-pelan gitu loh.
Tahu Kiki agak lola.
Lah terus gue harus cerita dari awal lagi.
Nggak usah dari awal.
Cuma ya meskipun tadi ceritanya agak.
Cuma Kiki dapet kok.
Poinnya tenang aja.
Lu ngerti gak yang gue?
Yang gue cerita tadi.
Kok marah-marah sih?
Ini Kiki mau menganalisa.
Kira-kira Mbak Mirna ini kenapa?
Gue pengen tahu nih.
Makanya gue dari kemarin tuh nungguin lo pulang.
Gue tuh butuh tuh.
Lu kan soalnya kan smart gitu loh.
Jadi kan lo bisa menganalisa.
Apa yang terjadi di diri gua?
Bentar ya, Kiki analisa ya.
Ini itu pokoknya berarti.
Partnya itu di atas level of cie cie.
Ini Mbak Mirna suka senewen sendiri.
Terus habis itu ngamuk-ngamuk sendiri.
Terus abis itu.
Suka inget sama perkataan si cowok.
Terus itu sering cuci muka.
Ya ini itu.
Apaan sih lama banget?
Ayo, tadi udah cerita buru-buru.
Sekarang mau hasil analisa buru-buru pelan-pelan.
Dikasih kesempatan untuk mikir.
Sepertinya Mbak Mirna ini sedang jatuh cinta.
Masa dibilang gitu bilang jatuh cinta.
Ngerti apa lu masalah jatuh cinta lu?
Tadi siapa yang nyuruh analisa?
Terus siapa yang minta hasilnya?
Sekarang udah hasilnya dikasih tahu analisanya apa.
Gua rasa itu hasil analisa lu tuh salah.
Udah deh ah, ribet lu beresin mainan Askara tuh ah.
Kagak ada tuh di nama kamus gua tuh jatuh cinta jatuh cinta.
Bawa Askara ke kamar.
Ini tandanya kalau jatuh cinta.
Hei, Mbak Mirna.
Semoga Randy masih terus ngikutin mobil ini di belakang.
Jangan sampai dia kehilangan jejak.
Mana saya nggak tahu lagi mobil ini mau pergi ke mana.
Tapi semoga aja mereka pergi ke markasnya.
Loh.
jangan kej humid
Res.
resources selanjutnya lagi

Oh ya, di belakang ada ban serep kan?
Ada kalau perlu diganti, ganti aja ya.
Risikonya cuma satu.
Hadapi mereka lagi.
Pasti akan sulit melacak markas mereka.
Semoga Randy masih di belakang.
Mereka mau ngapain ya?
Apa mereka udah tahu kalau di dalamnya ada Pak Al?
Mereka kayaknya mau ganti ban deh.
Jangan sampai dia buka bagasi.
Di belakang.
Kalau sampai kayak gitu pasti ketahuan.
Secepat Pak Al meminta saya untuk menyewa motor ini.
Untuk mengikuti mobil itu.
sebelum itu saya akan menemukan
Oke. Untung aja mereka nggak jadi buka pintu belakang. Jadi saya masih aman di sini.
Bos nggak ada di lokasi, jadi kita diminta segera ke lokasi. Ya udah, gas.
Siapa otak dari mereka ya?
Saudara Ricky, ini ada teman baru buat kamu.
Kasus apa lo? Penipuan, Bang. Hari gini masih nipu-nipu. Nggak elit banget sih lo.
Ya tapi baguslah lo masuk ke sini.
Harusnya kalau Aldebaran itu amnesia, dia.
Udah ngelecehin istrinya, itu mungkin gue percaya.